Rabu pagi para siswa di Palangkaraya kembali mengikuti proses belajar di sekolah.
Salah satunya di SDN 1 Panarung Jalan Pinus.
Pada hari pertama masuk sekolah, dari jumlah 337 siswa, 47 orang tidak masuk karena menderita ISPA.
Adapun indeks pencemaran udara berdasarkan data milik KLHK setempat tanggal 11 Oktober menunjukkan
Kategori tidak sehat dan setiap jamnya mengalami peningkatan.
Yakni pukul 8 pagi di angka 124 dan kembali naik pada pukul 9 pagi di angka 130.
Para siswa dan guru pun harus menggunakan masker saat proses pembelajaran.
Belajar nih masih di kepungan asap, terganggu nggak kira-kira?
Terganggu, terganggunya gimana?
Sering mencium bau asap.
Terus ini dikembalikannya belajar di sekolah, senang atau tidak?
Karena hari ini sudah berdasarkan surat edaran.
Dari pejabat Wali Kota Palangkaraya bahwa kita sudah mulai belajar sejak hari ini.
Tapi kita melakukan pengurangan jam pembelajaran.
dan wajib penggunaan masker juga ya
Dan di sekolah wajib penggunaan masker.
Sebelumnya, tanggal 10 Oktober, pemerintah Kota Palangkaraya mencabut surat edaran pembelajaran jarak jauh.
Dan kembali mewajibkan siswa tingkat PAUD, SD, dan SMP masuk sekolah mulai 11 Oktober.
Keputusan ini mengacu pada asap yang berkurang dan kualitas udara yang sempat dalam kategori sedang.
Hujan yang mengguyur beberapa wilayah di Jambi pada Senin siang membuat kualitas udara di kota Jambi membaik.
Terkait hal itu, pemerintah Kota Jambi mengeluarkan surat edaran kepada kepala sekolah.
Mulai tingkat PAUD hingga SMP untuk kembali menyelenggarakan pembelajaran tatap muka Rabu pagi.
Seperti di SD Saverius 1 Jambi, aktivitas belajar tatap muka yang sempat dihentikan selama lebih dari sepekan
Kembali dilakukan di kelas-kelas.
Meski menggunakan masker, para murid tampak bersemangat kembali ke sekolah.
Gara-gara kabut asap.
Kabut asap. Gimana, lebih senang belajar di sekolah atau di rumah?
Sebenarnya lebih senang di sekolah.
Kenapa kok senang sekolah?
Soalnya biar bisa langsung berinteraksi dengan guru sama dengan teman.
Untuk mengantisipasi dampak gangguan kabut asap, pihak sekolah masih menerapkan pola hidup sehat dengan gerakan cuci tangan.
Dan menghentikan sementara aktivitas di luar ruangan.
Sekolah juga telah menyiapkan tabung oksigen untuk keadaan darurat.
Kami untuk hari ini sudah mulai belajar secara aktif, tatap muka, setelah kemarin sempat pembelajaran secara online karena kabut asap ini.
Kami untuk sekolah sudah mempersiapkan fasilitas-fasilitas seperti masker.
Kemudian juga di UKS kami sudah menyediakan fasilitas seperti tabung oksigen.
Untuk mereka yang
Yang mengalami gangguan pernafasan seperti asma dan lain sebagainya.
Saat ini indeks standar pencemaran udara di Kota Jambi relatif aman, berada di kisaran angka 51 hingga 100 mikrogram atau di level sedang.
Tim Liputan CNN Indonesia.